Newest issue adalah Anggun berkolaborasi dengan band legendaris Enigma.
Itu ini apa fans Anggun juga. Anggun ngefans sekali dengan Enigma.
Ya, Enigma itu kan termasuk satu identitas musik sih buat aku.
Bukan grup, bukan.
Jadi mereka malah bikin aliran musik sendiri.
Dan semua artis yang seperti aku yang
Kan aku juga dulu mulai album pertama yang internasional tuh dalam kayak world music.
Nah, mereka tuh membuat mungkin kayak new age, tapi nggak ngerti juga.
Karena Enigma, setiap orang tahu Enigma itu siapa.
Yang kekreativitasannya mereka.
Dan banyak sekali musisi-musisi yang di-influence oleh.
Dan banyak orang sampai sekarang, apalagi kan mereka juga kan sangat rahasia sekali, nggak.
Nggak pernah bikin tour show, nggak pernah mungkin interview atau di TV.
Nggak pernah sama sekali.
Dan satu hari aku ditelepon untuk
Iya, karena sebenarnya Enigma itu satu orang.
Namanya Michael Cretu.
Orang Jerman yang berasal dari Rumania.
Jadi dia tuh brainnya, otaknya Enigma.
Dari dulu katanya aku tuh udah ada berada di wish listnya dia.
Ya, dia telepon manajemen.
Yang kasih tahu ke aku bilang ada Enigma emang.
Iya, mereka mau mau kolaborasi sama kamu langsung.
Kapan bisa datang?
Dan sebenarnya mulai kolaborasi itu sejak udah setahun setengah yang lalu.
Mulai di studio dan segala macam.
Tapi karena ini proyek rahasia sekali, mereka nggak pernah mau.
Tapi pernah kebayang nggak mungkin kalau flashback beberapa tahun yang lalu.
Atau ketika Anggun pertama kali terjun ke dunia musik.
Gitu. Makan bersama Enigma.
Sekali nggak. Aku tuh nggak pernah.
Punya kayak semacam target.
Seperti itu. Karena kan untuk
Berkolaborasi dengan satu artis.
Itu tuh kayak ada.
Harus mau dua-duanya kesannya.
Walaupun banyak sekali artis.
Yang aku kagumi, tapi.
Nggak berarti mereka juga mengagumi aku kan.
Jadi buat aku.
Aku selalu bilang kalau aku.
Menyukai satu musik atau satu.
Band atau satu penyanyi. Kalau.
Benar, kalau itu jujur kan harus bilang.
Lagi dalam masa.
Untuk promosi album terbarunya.
Apa yang membuat album?
Anggun kali ini beda.
Pastikan dari satu album ke album yang lain.
Ada pembeda, ada yang.
Membuat spesial kali ini apa?
Karena aku termasuk agak lambat.
Kalau membuat satu album.
Ya karena susah.
Jadi memang benar harus.
Dan aku juga suka semua proses di studio.
Terus begitu pas musisi-musisi datang.
You pay the details ya semuanya.
Iya, tapi aku juga nggak.
Maksudnya aku ada di situ tapi nggak terlalu ikut campur.
Karena kalau misalnya.
Kan aku punya tim juga dan timnya itu selalu berbeda-beda.
Dan setiap kali kalau aku bekerja dengan satu tim,
Ya karena aku kepengen bekerja dengan mereka.
Karena aku pengen talentnya mereka.
Ya mereka harus kerja juga.
Cuma aku datang bilang, oh.
Kan sebelumnya kita juga rembuk.
Kan kita juga harus.
Harus memberi mereka ruang.
Itu yang aku cari kan dari satu.
Dari satu kerjasama.
Jadi setiap album itu berbeda.
Berbeda karena pertama-tama timnya beda-beda terus.
Aku jarang pakai tim yang sama.
Anggun, saya punya contekan ya.
Boleh diceritain apa punya kedekatan spesial?
Punya kedekatan khusus kah?
Sampai akhirnya bisa mendapatkan penghargaan ini.
Ya mungkin karena mereka kan aku.
Album-album sampai saat ini selalu mendapat sambutan yang positif.
Sampai sekarang mereka tuh ya.
Termasuk penggemar yang setia.
Karena aku juga sering liburan gitu.
Karena aku sangat mencintai wine.
Buat aku gimana sih?
Jadi setiap kali mungkin.
Mereka melihat bahwa.
Aku tuh sangat apresiasi Itali.
Mempromosikan sebaik mungkin.
Jadi mereka merasa.
Ya, karena pada saat itu aku akan datang.
Untuk acara Indonesian Film Festival di
Mereka tahu ada schedule itu.
Kepingin sekali memberi kayak semacam simbol.
Merasa terhormat sih.